Presiden Joko Widodo akan melantik 12 calon wakil menteri di Istana Kepresidenan Jakarta Jumat siang.
Calon wamen ini akan membantu kerja para menteri yang menurut Presiden diperlukan agar kinerja menteri lebih maksimal.
Sesuai jadwal resmi, Presiden Joko Widodo akan melantik calon wakil menteri usai sholat Jumat di Istana Negara, Jakarta. Kedua belas calon wakil menteri tersebut adalah Mahendra Siregar sebagai Wakil Menteri Luar Negeri, Sakti Wahyu Trenggono sebagai Wamen Pertahanan, Zainut Tauhid Sadi sebagai Wamen Agama, Suahazil Nazara sebagai Wamen Keuangan, Jerry Sambuaga, Wamen Perdagangan,
Wempi Wetipo, Wamen PUPR, Alue Dohong, Wamen LHK, Budi Arie Setiadi, Wamen Desa dan PDT, Surya Chandra, Wamen ATR, BPN, Angela Tanoesoedibjo sebagai Wamen Pariwisata.
Pariwisata Bekraf, serta Budi Gunadi Sadikin bersama Kartiko Wirjoatmodjo sebagai Wakil Menteri BUMN.
Kebutuhan wakil menteri ini merupakan kewenangan Presiden karena melihat beban kerja dan tugas yang dianggap memerlukan bantuan oleh seorang wakil menteri.
Meskipun demikian, komposisi para calon wakil menteri tersebut masih berasal dari beberapa partai pendukung koalisi pemerintah.
Seperti Partai Perindo, PSI, PDI Perjuangan, dan Golkar.
Sementara 8 calon lain berasal dari kalangan profesional.
Datang ke istana mengungkapkan tugas yang diberikan Presiden, di antaranya politikus P3 Zainut Tauhid yang diminta Presiden untuk membantu Menteri Agama Fachrul Razi. Sementara Kepala Badan
Kebijakan Fiskal Suahasil Nazara diminta untuk membantu Sri Mulyani di posisi Wakil Menteri Keuangan dan politikus Golkar Jerry Sambuaga berdiskusi dengan Presiden terkait perjanjian dan perdagangan internasional. Beliau tadi menyampaikan banyak hal kepada saya, utamanya berkaitan dengan bagaimana meningkatkan pendidikan yang di jalur madrasah.
Diniyah, pesantren, ya, agar pendidikan ini bisa melahirkan pelajar-pelajar yang tidak
Tetapi juga berbudi pekerti, berakhlak mulia, dan tentunya memiliki tingkat kompetensi yang tinggi dan memiliki kepribadian bangsa Indonesia. Masalah ini sangat serius karena
Apa? Ini menjadi penekanan di dalam sektor pengembangan sumber daya manusia.
Juga beliau mendiskusikan, menyampaikan arahan kepada saya berkaitan dengan bagaimana pengembangan dakwah.
Dakwah keagamaan, agar dakwah itu disampaikan bisa memberikan peningkatan keimanan, ketakwaan kepada Allah Tuhan Yang Maha Kuasa.
Teman-teman media, mungkin saya ingin menyampaikan bahwa saya mendapatkan arahan dari Bapak Presiden untuk membantu memperbaiki berbagai macam dukungan policy kepada upaya mempercepat investasi.
Meningkatkan serapan tenaga kerja, pertumbuhan ekonomi sebagai Wakil Menteri Keuangan.
Demikian saya rasa, terima kasih untuk perhatian.
Bahwa tadi ada penugasan.
Saya diminta untuk menghadap Bapak Presiden.
Dan kami berdiskusi dan Bapak Presiden memberikan arahan-arahan dan juga beberapa hal yang krusial dan strategis terkait dengan isu-isu perjanjian internasional.
Isu-isu perdagangan internasional dan juga bagaimana Indonesia ke depannya bisa memberdayakan.
Dan mengoptimalkan kebijakan-kebijakan yang bisa membuat Indonesia lebih bisa membuat bargaining power di antara kawasan-kawasan regional dan juga internasional.